Masuk ke menu utama Kompas Petang, Saudara. Ketua MPR sekaligus Wakil Ketua Umum Partai Golkar, Bambang Soesatyo,
Menyebut silaturahmi pasca Lebaran menjadi satu hal yang penting untuk merajut kembali hubungan antar pribadi pasca Pilpres 2024.
Ia menyebut salah satu tujuan rekonsiliasi untuk merangkul semua pihak ke pemerintahan, termasuk PDI Perjuangan.
Bamsoet bahkan menilai tidak perlu ada oposisi dalam pemerintahan mendatang.
Karena menurutnya situasi Indonesia lebih cocok menggunakan demokrasi gotong royong.
Ia pun mendukung Prabowo Gibran merangkul semua pihak termasuk PDI Perjuangan.
Diharapkan ke depan tidak ada lagi gesekan-gesekan.
Bahkan kalau perlu kita nggak butuh oposisi kok.
Dibutuhkan lagi oposisi.
Bersatu itu bukan berarti check and balance tidak hidup.
Kita bisa musyawarahkan dalam sistem demokrasi kita sendiri.
Berbeda dengan Bambang Soesatyo yang memaknai demokrasi gotong royong tanpa oposisi.
Ketua DPP PDI Perjuangan Ahmad Basarah justru menilai meski gotong royong,
Bukan berarti partai oposisi tidak mendukung jalannya pemerintahan.
Ia menekankan bila nanti PDI Perjuangan tidak bersama dalam koalisi Prabowo Gibran,
Partainya akan tetap berkontribusi dari luar pemerintahan.
Demokrasi gotong royong itu tidak harus diterjemahkan bahwa bergotong royong semua di dalam pemerintahan.
Bisa saja kita sama-sama bergotong royong membangun negara Republik Indonesia ini.
Baik berada maupun di dalam, berada di luar maupun di dalam pemerintahan.
Intinya kita sama-sama bekerja sama.
Kalau kita di luar pemerintahan, maka kita akan bekerja sama dengan pemerintahan Prabowo kelak.
Jika beliau dilantik menjadi presiden dari luar kekuasaan pemerintahan.
Tetapi sekali lagi di dalam doktrin politik PDI Perjuangan.
Hal-hal yang menyangkut kebijakan strategis partai sepenuhnya menjadi hak prerogatif Ketua Umum PDI Perjuangan.